Bupati dan Kepala Dinas Pendidikan Cianjur yang menjadi tersangka penyelewengan dana alokasi khusus pendidikan Kabupaten Cianjur 2018 meninggalkan gedung KPK setelah diperiksa lebih dari 24 jam.
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyesalkan kasus korupsi tersebut dan meminta kasus di Cianjur menjadi pelajaran bagi daerah lain.
Bupati Cianjur Irfan Rifano Mukhtar dan Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Cianjur Cecep Sobandi meninggalkan gedung KPK Kamis sore.
Disusul dengan tersangka lainnya, Rosidin, Kabid SMP Dinas Pendidikan Kabupaten Cianjur, yang juga meninggalkan KPK.
Kabupaten Cianjur atas kelalaian saya dalam mengawasi aparat pemerintah Kabupaten Cianjur yang telah melanggar hukum.
Tentunya saya sebagai kepala daerah ikut bertanggung jawab dan semoga ke depan ini menjadi pembelajaran bagi kita.
Juga aparat pemerintah Kabupaten Cianjur untuk menciptakan pemerintah yang
Sementara itu, Menteri Keuangan.
Sri Mulyani Indrawati menyesalkan penangkapan Bupati Cianjur beserta jajarannya yang diduga melakukan praktik korupsi dana pendidikan.
Menteri Keuangan mengaku tidak habis pikir mengapa dana pendidikan yang seharusnya diperuntukkan untuk fasilitas pendidikan bisa disalahgunakan.
Sri Mulyani berharap penangkapan Bupati Irfan bisa menjadi pelajaran bagi kepala daerah lain di seluruh Indonesia.
Jadi saya betul-betul sangat kecewa bahwa ada DAK pendidikan pun di.
Dipotong oleh bupati karena itu seharusnya langsung diterima oleh sekolah dan manfaatnya langsung oleh murid-murid.
Pertama, masyarakat mungkin perlu untuk semuanya ikut mengawasi.
Seperti tadi kita mengumumkan, tujuannya adalah supaya masyarakat tahu berapa sebetulnya dana yang masuk ke daerahnya.
Yang kedua tentu ya kita ingin integritas dari seluruh pejabat di daerah juga akan semakin membaik.
Sebelumnya KPK menangkap tangan Bupati Cianjur dan 5 pejabat pemerintah Kabupaten Cianjur.
KPK pun sudah menetapkan mereka sebagai tersangka kasus pemotongan dana alokasi khusus pendidikan dan menyita uang senilai 1,5 miliar rupiah.